Ya, terlambatnya pembayaran uang saku bagi mahasiswa magang peserta program Merdeka Belajar Kampus Merdeka.
Dikritik oleh sejumlah mahasiswa, mereka mendesak Menteri Nadiem untuk membayarkan keterlambatan.
Program magang yang dicanangkan Menteri Nadiem sejak awal mendapatkan sorotan, ada pro dan juga kontra.
Apakah kemudian program ini masih layak untuk dilanjutkan?
Apa upaya Kemendikbud untuk menyelesaikan kasus atau persoalan keterlambatan pembayaran uang saku mahasiswa ini?
Kita diskusikan bersama pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Ada Prof. Nizam, PLT Dirjen Diktiristek Kemendikbudristek. Selamat malam Prof. Nizam, apa kabar?
Selamat malam, Reinhard. Baik.
Ada Pak Darmaning Tias, pengamat pendidikan. Pak Darmaning Tias, selamat malam.
Selamat malam juga Mas Risa dan para pemirsa CNN Indonesia.
Dan bergabung juga ada Muhammad Ali Yafi, Presiden BEM Universitas Brawijaya mewakili rekan-rekan mahasiswa.
Ali Yafi, selamat malam.
Selamat malam Bapak-bapak sekalian. Ya.
Saya mungkin akan ke Ali terlebih dahulu yang menyuarakan juga rekan-rekan mahasiswa.
Apa saja sebetulnya temuan kasus keterlambatan terkait dengan pembayaran uang saku ini yang didapatkan atau ditemukan oleh teman-teman mahasiswa?
Oke, terima kasih.
Waktunya. Jadi seperti ini Bapak-bapak sekalian, yang artinya MBKM ini merupakan salah satu program dari Kemendikbudristek.
Yang sangat baik dan memiliki satu program yang sangat baik.
Namun beberapa waktu kebelakangan menemukan sebuah permasalahan.
Yakni adanya satu keterlambatan untuk pembayaran dari mahasiswa-mahasiswa yang mengikuti MBKM yang itu sangat menyengsarakan.
Dikarenakan alasan-alasan yang datang itu lebih kepada bagaimana dia bisa bertahan hidup seperti itu kan.
Jadi sangat diperlukan untuk ketepatan waktu.
Untuk membayar ini.
Karena terkadang mahasiswa-mahasiswa ini juga keluar kota.
Terkadang juga mahasiswa-mahasiswa ini tidak berada di kota asalnya.
Seperti itu ya.
Bisa dikatakan sebagai anak rantau.
Dan kami semua mengharapkan bahwasannya ada ketepatan untuk pembayaran-pembayaran ini.
Dan ini merupakan salah satu permasalahan yang sangat besar ya Bapak-bapak sekalian.
Karena ketika kita mengalami sebuah keterlambatan, maka bisa dipastikan bahwasanya mahasiswa tersebut yang tidak mampu.
Tidak bisa bertahan hidup.
Lingkungan sekitarnya.
Sehingga mesti harus mencari uang lain.
Padahal dia masih ada kewajiban untuk menuntaskan dari program-program MBKM yang diikuti oleh mahasiswa tersebut.
Ya, keterlambatannya sudah berapa lama?
Dan seperti yang kita ketahui bahwasanya sekitar 3 bulan ya Bapak ya.
Cuman ada beberapa informasi bahwasannya akan dibayarkan di akhir bulan Oktober ini.
Di akhir November ini.
Oke, di akhir bulan November.
Saya tanyakan langsung ke Prof Nizam.
Prof, tadi sudah mendengar cerita dari Ali Yafi yang mungkin juga mencerminkan ada banyak di luar sana mahasiswa yang kebingungan.
Dan juga mendesak Kemendikbudristek untuk membayarkan keterlambatan ini.
Sebetulnya apa yang terjadi, Prof?
Baik, terima kasih.
Mas Rehat dan Mas Ali juga Mas Pak Darmaningtyas.
Satunya adalah program MSIP.
Yang tahun ini kita luncurkan dan diikuti oleh lebih dari 50.000 mahasiswa selain MSIP.
Ya, sekitar 300 ribu mahasiswa.
Total program-program IKM itu sekitar 5.000 mahasiswa.
Ini adalah program baru.
Jadi kita semua masih juga belajar.
Tapi ini fokus kita adalah untuk kepentingan mahasiswa.
Jadi bagaimana mereka lebih siap untuk memasuki masa depannya.
Program MBKM terutama ini pembiayaannya dari TGB.
Jadi bukan dari Kemdikbudristek.
Kita kerjasama dengan LPDP.
Programnya ada di Kemdikbudristek.
Pembiayanya ada di LPDP.
Nah, untuk menagih pembiayaan pembayaran misalnya mahasiswa.
Itu dibutuhkan proses administrasi yang lumayan panjang.
Kemudian kita mengumpulkan izin berangkat mahasiswa.
Kemudian juga memastikan mahasiswanya mengikuti program ini.
Kemudian berbagai macam administrasi.
Itu semua adalah pekerjaan yang sangat banyak ternyata. Setelah.
Untuk akumulasi banyak sekali.
Nah, sejak awal tentu kami tidak ingin, sama sekali tidak ingin sampai pembayaran tertunda ya.
Ya, sejak awal kami juga sudah menyampaikan pada seluruh peserta bahwa ini program baru.
Nanti masih ada masalah masalah administrasi.
Ini akan menjadi kendala.
Dan teman teman di administrasi itu kerja siang malam 7 hari seminggu.
Untuk tadi mengumpulkan bukti administrasi yang sangat-sangat banyak, sangat-sangat ribet.
Alhamdulillah di 2 menit yang lalu.
Sebagian besar dari pembayaran subsidi sudah dibayarkan.
Kalau menurut data yang ada di kami dari sekitar 13.000 mahasiswa peserta MSIP,
Yang belum terbayar sudah tinggal 85 orang.
Karena kesalahan rekening misalnya.
ini sudah disampaikan
Cover naik lagi.
Jadi begitu kondisinya.
Insya Allah dengan setelah sekarang ini semua data sudah lengkap.
Ke bulan berikutnya tentunya bisa akan lebih lancar harapan kita.
Jadi kami mohon kesabaran untuk yang belum menerima ya, beberapa orang tadi.
Dan juga pemahaman bahwa program ini adalah program yang relatif masih baru.
Dan memang membutuhkan investasi yang luar biasa sekali.
Dan tadi karena pembayaran dari LPDP, kemudian administrasi programnya ada di Kemdikbud. Sehingga
Kita mengerahkan seluruh sumber daya yang ada di Kemdikbud hanya untuk
Memastikan adik-adik ini tidak terlantar.
Tapi ya sekali lagi mohon maaf, dari 50 ribu mahasiswa peserta program-program Kampus Merdeka.
Di MSIB ini 13.000 itu masih ada beberapa yang belum terbayar hingga hari ini.
Saya juga nggak tahu di dalam change of ops bisa sampai 1.000 orang yang menandatangani di sana.
Padahal sebenarnya yang belum terbayar tinggal beberapa orang dan juga peserta MSIP tidak sampai sebanyak itu.
Oke, sebetulnya Awal dulu.
Di awal dulu kita juga membuat angket ya, kuesioner.
Apa motivasi adik-adik mengikuti program MSIT?
Sedikit sekali yang mengatakan motivasinya adalah untuk finansial ya.
Jadi itu saya sangat senang ya.
Adik-adik motivasi mengikuti LCB bukan karena uang, tapi karena mencari pengalaman.
Ya, Prof, sebetulnya data dari Kemendikbud ada berapa yang belum terbayarkan atau keterlambatan pembayaran?
Tadi kan Anda agak terkejut melihat petisi di change.org karena hampir 10 ribu.
Versinya Kemendikbudristek?
Ya, peserta MSB sendiri total sekitar 13.000 dan yang sudah terbayar sekitar 12.000 sekian.
Jadi tinggal 85 orang.
Menurut data terakhir yang belum terbayarkan.
Tinggal 85 orang yang belum terbayarkan.
Ali Yafi punya data yang samakah atau ada kemudian informasi berkaitan dengan berapa orang sebetulnya dari mahasiswa ini yang se-Indonesia katakanlah yang kemudian belum terbayarkan atau keterlambatan?
Oke, untuk informasi terupdate-nya.
Jujur dari saya pribadi masih berubah-ubah seperti.

Ada yang bilang masih sekitar 100 lebih.
dan sekarang mungkin terbarunya dari provnizam itu ada delapan puluh lima
85 dan untuk sampai malam ini sejujurnya dari kami masih belum terlalu mengetahui data rigidnya.
Sudah berapa yang dibayarkan.
Cuman dari sana kan kita sudah menilai bahwasanya ada yang perlu dievaluasi dari program-program yang sudah dikerjakan oleh Kemendikbudristek.
Terkait program Kampus Merdeka ini.
Yang mana itu perlu untuk segera di.
Dievaluasi dan diberikan secepatnya agar tidak ada semacam keberatan dari setiap individu mahasiswa yang mengikuti dari program RBKM tersebut.
Prof Nizam, jadi keterlambatan ini sebetulnya faktor administrasi saja atau ada faktor yang lain?
Jadi tadi saya sampaikan ya.
Syarat untuk bisa menurunkan satu pembayaran itu panjang.
Mulai dari mahasiswanya betul, cek, kemudian apa namanya, betul sudah mengikuti program, kemudian ada laporan logbook dari kegiatan mahasiswa, kemudian juga ada pengiriman rekening dan sebagainya.
Kadang-kadang rekeningnya nggak salah yang dibilang masalah nomor.
Misalnya nomor induk mahasiswa, salah nomor.
Hal semacam itu menjadikan proses ini jadi panjang ya.
Jadi karena itu salah ini harus diproses ulang.
Padahal harus dihubungi satu persatu.
Bisa dibayangkan 50 ribu mahasiswa.
Hingga 85 itu 0,0005%. Oke.
Sekian persen.
Jadi sangat-sangat kecil sebetulnya.
Jadi secara angka sebetulnya cukup minor, tapi kemudian masih ada yang belum terbayarkan.
Tapi kan problemnya juga Prof, ada yang kemudian sampai 3-4 bulan bahkan.
Artinya ini memakan waktu cukup lama.
Meskipun ini sebagai sebuah program yang baru, tapi tidakkah sudah dikalkulasi semuanya?
Sehingga tidak terjadi keterlambatan pembayaran seperti ini.
Meskipun jumlahnya mungkin terus bertambah yang sudah dibayarkan, tapi tetap ada yang tersisa.
Ya, jadi saya sampaikan bahwa program ini kita harus cepat ya. Ya kita kan ini semester.
Sudah berjalan, kemudian juga program tersebut kita harus luncur.
Karena kalau tidak nanti tertunda-tunda lagi.
Jadi sejak awal kita sudah menyampaikan.
Tidak akan sempurna pada saat yang pertama ini.
Tapi kita terus melakukan evaluasi dan perbaikan.
Tadi disampaikan Mas Ali, kita langsung melakukan evaluasi.
Setiap kelemahan-kelemahan langsung kita tambah sehingga kita bisa lebih cepat sekarang bagaimana prosesnya itu.
Berbagai hal yang tadinya belum ada itu langsung kita perbaiki dan langsung kita sempurnakan.
Saya sampaikan ya, ini seperti ibaratnya itu berlari sambil pakai sepatu.
Kita ini memang perubahan yang sangat cepat.
Memang inilah nyata bahwa kita ini masuk dalam era di mana adaptasi dan kemampuan untuk cepat melakukan perubahan itu harus kita lakukan.
Kita harus berani keliru sedikit, tetapi kemudian berani juga salah dan berani untuk memperbaikinya.
Kita pastikan dengan Prof.

Yang sebagian.
Besar sudah memahami.
dan juga banyak yang pak patras dan yang segala macam
Disampaikan oleh Mas Al.
Yang protes, yang segala macam itu kita terima dan itu bagian evaluasi yang terus kita lakukan.
Oke, nanti kita membahas soal evaluasi dari program ini lebih dalam.
Tapi sebelum sampai ke situ saya ke Pak Darmaning Tias dulu.
Pak Dharma, dari yang Anda lihat seperti apa?
Apa catatan Anda terhadap program ini?
Dan juga khususnya keterlambatan pembayaran.
Apakah ini memang Anda melihat hanya faktor teknis kah?
Atau ada faktor yang lain sebetulnya?
Baik, terima kasih.
Terima kasih juga Prof. Nisan atas penjelasannya.
Mengenai keterlambatan tentu.
Prof. Nizam jauh lebih memahami.
Jadi saya tidak bisa komen.
Di soal keterlambatan.
Tapi saya ingin komen mengenai.
Program magang itu sendiri.
Jadi namanya kan program magang.
Buat saya nama itu sendiri sudah cukup mengganggu.
Dengan magang itu.
Saya sebetulnya yang mau.
Agar mahasiswa itu memiliki.
Kompetensi dalam bidangnya.
Tapi kenapa kok yang ditonjolkan?
Saya itu khawatir seperti.
Yang terjadi pada guru.
Dosen dan sebagainya.
Yang setiap kali mengikuti.
Kegiatan seminar itu yang.
Dicari adalah sertifikat.
Kalau dikasih sertifikat saya bertanya.
Untuk apa ya saya sertifikat?
Sebetulnya menurut saya.
Konsep makannya itu sendiri perlu diperjelas.
Sebetulnya makannya itu adalah.
Dalam rangka membekali mahasiswa.
Agar memiliki kompetensi.
Atau memiliki sertifikat.
Kedua, sebetulnya kalau kita belajar.
Dari pengalaman-pengalaman masa lalu.
Saya saat kuliah ya.
Saya itu senang sekali kalau dilibatkan.
Dalam riset-riset atau survei.
Tanpa bertanya, saya ini dapat.
Atau enggak gitu loh.
Jadi kalau magang sebetulnya ya.
Itu yang saya minta diperjelas.
Sebetulnya kalau magang.
Mestinya tidak ada.
Menolak imbalan itu sebetulnya.
mono
Ya, sukarela lah kira-kira begitu. Sukarela, oke. Nah, pikir saya adalah ketika
Mahasiswa sedang makan.
Sebetulnya nanti itu akan.
Mereduksi idealisme mahasiswa.
Sehingga ke depan itu.
Kita susah sekali.
Dan sekarang sudah mulai dirasakan.
Mencari aktivis-aktivis yang
Karena kalau zaman kami bergabung.
Di suatu organisasi.
Yang kita perjuangkan adalah.
Yang kita perjuangkan atau yang kita pegang adalah misi visinya itu, visi misinya.
Tapi kalau belakangan ketika mahasiswa kita tawari suatu pekerjaan untuk makan dan sebagainya.
Yang ditanyakan adalah fasilitas.
Nah, ini sebetulnya kelemahan dari pemagangan yang dibayar.
Jadi kita hanya akan melahirkan calon-calon pekerja yang siap dibayar.
Bukan calon-calon pemikir, pekerja, profesional yang memiliki integritas.
Pak Dharma, jadi menurut Anda program ini tidak tepat, program magang ini kurang tepat, begitu?
Atau seperti apa?
Ya, program magangnya sih saya sepakat saja.
Gitu loh. Tetapi satu, kenapa harus bertajuk bersertifikat?
Jadi yang ditekankan itu kompetensinya.
Mengapa negara harus mengeluarkan biaya besar untuk proses pemagangan ini?
Apakah tidak lebih baik menciptakan ekosistem yang membuat mahasiswa itu memang bisa belajar sambil bekerja?
Jadi yang diciptakan itu ekosistemnya, tidak harus dengan sistem bayaran.
Di luar sistem bayaran, tapi yang tadi Anda katakan.
Kompetensi atau sertifikat begitu.
Bukankah Pak Dharma dua hal ini juga sebetulnya hal yang penting ya?
Tidak bisa kemudian memilih satu mana yang kemudian lebih penting antara kompetensi dan juga sertifikasi begitu.
Sebetulnya itu soal ideologi ya.
Kalau saya orang yang menganut pada substansi, saya nggak suka dengan yang leka-leka.
Masuk ketika saya merekrut staf, saya tidak bertanya IP-mu berapa, ijazahmu berapa.
Yang saya tanyakan adalah kamu bisa apa.
Baik, Prof Nizam, boleh ditanggapi sebagai bahan evaluasi di luar soal keterlambatan pembayaran.
Tapi ada beberapa catatan lagi akhirnya mengenai soal peningkatan kompetensi dari program ini.
Dan juga anggaran yang tadi juga disoroti oleh Pak Dharma.
Tapi dijawabnya nanti, Prof. Kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.

Insya Allah sudah selesai permasalahannya. Kemudian yang kedua tentang program magang ini sendiri. Magang di sini jangan dibayangkan seperti magang zaman dulu, Kang Dharma.
Jadi kita sekarang ini dunia sedang berubah ya.
Jadi dunia kerja sedang berubah dengan sangat dinamis sekali.
Kalau adik-adik tidak dibekali dengan kompetensi yang harus mereka alami di dunia kerja ini.
Maka lulusan perguruan tinggi nanti akan tidak nyambung dengan
Di dunia kerja.
Dan magangnya itu beda dengan magang zaman dulu.
Jadi betul-betul dibimbing, dimentori, dan mendapatkan pengalaman first hand langsung.
Dengan berbagai macam, baik itu yang di dunia teknologi, di dunia sosial, di dunia budaya.
Maupun di dunia pemerintahan bahkan.
Adik-adik itu ada yang makan GDPR misalnya, Pak Darmaning Tias.
Ada yang magang di perusahaan multinasional, ada yang di perusahaan teknologi global.
Ini sangat beragam.
Apa yang mereka alami.
Kalau kemarin mengikuti wawancara dengan adik-adik ini.
Bersama dengan Mas Menteri, ada di YouTube.
Akan dilihat luar biasa sekali pengalaman yang mereka peroleh.
Jauh dari yang ekspektasi kita, jauh di atas ekspektasi kita.
Kemudian sertifikat itu adalah bentuk bahwa mereka sudah mengikuti program ini.
Karena sekarang di dalam ijazah kita Pak Darwanita tidak seperti zaman dulu.
Hanya nilai A, B, C dan seterusnya.
Tapi juga pengalaman sebagai bagian dari portofolio.
Adik-adik mahasiswa itu sangat penting.
Karena dunia kerja itu yang dicari oleh dunia kerja.
Tidak cukup IP tinggi, kalau tidak punya pengalaman itu nilainya akan lebih rendah.
Dibandingkan dengan yang IP-nya mungkin rata-rata biasa saja.
Tapi pengalamannya di perusahaan multinasional yang diakui.
Kinerjanya di dunia profesional tadi.
Itu akan menjadi nilai tambah bagi adik-adik mahasiswa kita.
Tentang anggaran, tentang biaya ini adalah investasi masa depan.
Karena kita tidak ingin kehilangan generasi emas.
Yang akan menjadi.
Tulang punggung pembangunan Indonesia ke depan.
Program-program Merdeka Belajar Kampus Merdeka itu memastikan.
Menghasilkan generasi emas, generasi yang unggul.
Yang kreatif, kompetitif, inovatif, dan berakhlak mulia.
Itu yang saya rasa tidak ada kata terlalu mahal.
Itu suatu investasi sumber daya manusia.
Apa yang kita berikan itu bukan gaji ya, yang kita berikan bukan gaji, tapi
Uang biaya hidup, bantuan biaya hidup.
Tadi banyak misalnya adik-adik dari Kalimantan.

Magang di DPR Jakarta.
Itu kan perlu hidup selama tinggal di kota besar tadi. Jadi jangan dianggap sebagai satu gaji atau imbalan kerja.
Dan itulah fakta. Terima kasih. Oke, baik.
Pak Dharma boleh menanggapi singkat, Pak?
Ya, pertama kalau soal sertifikat itu nggak masalah, artinya.
Bahwa seseorang yang sudah magang memperoleh sertifikat.
Tetapi tajuknya itu yang menurut saya cukup mengganggu. Gitu loh.
Artinya kenapa harus bersertifikat seakan-akan.
Yang dijual dalam tanda petik ya, itu sertifikatnya.
Padahal sebetulnya yang kita dorong kepada mahasiswa itu adalah mencari pengalamannya itu.
Jadi yang paling penting buat saya adalah mendorong mahasiswa itu memiliki pengalaman.
Tapi sebetulnya itu bisa didorong dengan menciptakan ekosistem.
Di kampus itu.
Seperti yang saya alami sendiri lah.
Saya dulu waktu kuliah sambil mengajar, sambil aktif di NGO dan sebagainya gitu.
Tanpa harus mencari sertifikat, tanpa harus minta uang ini, uang itu, dan sebagainya.
Nah, kenapa itu bisa terjadi?
Karena ekosistem yang ada di kampus itu memungkinkan saya untuk belajar dari luar.
Baik, Pak Darmo.
Persoalannya sekarang ini adalah kenapa perlu ada program magang secara khusus.
Ekosistem di perguruan tinggi kita ini sekarang ini terjebak pada tata kelola gitu loh.
Tidak lagi mengembangkan sikap kritis gitu.
Katakanlah misalnya seperti jargon kampus merdeka atau merdeka kampus.
Kalau orang yang tahu pedagogi, ya.
Term merdeka itu dekat dengan pendidikan.
Kritis gitu loh. Tapi kalau
Kita lihat.
Buku panduan di Merdeka Kampus.
Itu justru kita menciptakan ketergantungan pada pihak lain.
Misalnya pada lembaga perankingan.
Nah ini kan sama sekali nggak klop gitu loh.
Oke, baik Pak Dharma.
Sebetulnya bagus, merdeka.
Tapi justru yang disiapkan adalah calon-calon tenaga kerja untuk industri besar saja.
baik pak dharma
Merdeka dalam artian dalam pendidikan kritis gitu.
Bersikap kritis terhadap fenomena fenomena yang ada di masyarakat.
Ya baik, Pak Dharma, saya ke Prof Nizam terakhir.
Sebelum nanti Prof akan meninggalkan dialog ini.
Jadi sebagai bahan evaluasi Prof, karena tadi juga dari Ali.
Juga menyampaikan harus ada evaluasi bagaimanapun juga.
Meskipun mungkin jumlah yang belum dibayarkan sedikit.
Tapi ini tetap adalah sebuah angka.
Dan itu juga dibayar secara bertahap.
Kapan kemudian ini akan diselesaikan?
Dan evaluasinya apa?
Karena ini kan perdana dengan jumlah yang besar.
Dan juga tadi ada beberapa catatan juga dari Pak Dharma.
Singkatnya, jika sebagai bahan evaluasi.
Apa yang akan dilakukan, Prof?
Ya, ini mohon maaf saya harus segera memimpin rapat juga.
Lakukan evaluasi dari program ini.
Jadi kita terus melakukan ini.
Kami kerja nggak kenal lelah ya.
Malam Sabtu pun juga rapat sampai malam hari.
Sabtu besok juga masih rapat.
Hal yang serupa persiapan tahun 2022.
Jadi kita kerja keras betul.
Jadi kita serius betul di dalam menangani program ini.
Untuk memastikan, sekali lagi memastikan.
Kita bisa melahirkan SDM unggul.
Sumber daya manusia yang unggul.
Bangsa dan negara.
Pertama, kita harus menyiapkan anak-anak yang kreatif, inovatif.
Berdaya juang tinggi.
Dan berakhlak mulia, produktif tentu.
Nah, itu semua membutuhkan kerja keras kita bersama.
Banyak hal tentu yang harus kita perbaiki.
Tapi kita harus berani untuk tidak langsung sempurna.
Kalau kita menunggu sempurna 10 tahun lagi baru berjalan programnya.
Kita ini berpacu dengan waktu.
Karena bonus demografi yang pendek.
Kita harus betul-betul menyiapkan sumber daya manusia unggul.
Saya garis bawahi kita menyiapkan.
Adik-adik ini menjadi generasi emas.
Oke Prof, jadi terakhir kalau untuk pembayarannya.
Apakah sudah diputuskan?
Ini benar benar di akhir bulan November ini.
Semuanya selesai dan ke depan tidak akan terulang lagi atau bagaimana?
Jadi
Sudah saya sampaikan berkali-kali, Mas.
Ini semua sudah kita selesaikan.
Yang kembali itu karena salah rekening.
Gimana kalau rekening kalau bisa kita bayar kalau rekeningnya nggak ada? Oke.
Oke, baik. Terima kasih Prof. Nizam untuk waktunya.
Kita akan tunggu evaluasi menyeluruh dari Kemendikbudristek.
Terkait dengan program ini.
Sekali lagi terima kasih, selamat malam.
Prof Nizam boleh meninggalkan diskusi ini.
Saya akan lanjutkan dengan Pak Dharma dan juga Ali.
Jadi kalau saya mau.
Jadi kalau menurut Ali sendiri sebagai mahasiswa.
Apa yang kemudian menurut Anda menjadi catatan dari program magang ini?
Apakah memang ada yang bermasalahkah atau tidak sebetulnya?
Oke, kalau kita terfokus terhadap kasus pada malam hari ini ya.
Bahwasanya kita kesampingkan dulu.
Mahasiswa harus punya idealisme.
Kemudian kita harus memiliki satu pendidikan yang itu.
Andap asor atau apa pun itu penyebutannya.
Cuman untuk pembayaran bagi mahasiswa-mahasiswa yang mengikuti MBKM ini.
Merupakan salah satu hal yang dijual seperti itu.
Sehingga banyak mahasiswa yang tertarik mengikuti di MBKM ini.
Seperti itu kan.
Yang artinya untuk saat ini mahasiswa-mahasiswa yang mengikuti MBKM.
Dengan apa ya, motivasi.
Tiap mahasiswa juga berbeda-beda ya.
Ada yang mencari ilmu ataupun ada yang untuk.
Sekali yang mencoba untuk bekerja.
Dan ada juga yang mungkin untuk.
Mencukupi dari kebutuhannya.
Cuma sekarang tidak semua mahasiswa.
Itu mampu untuk membayar.
Bupatinya bahkan seperti itu kan.
Apalagi untuk membayar dari sang.
Bekal-bekal di setiap bulannya.
Seperti itu. Maka dari itu pada
Malam hari ini bahwasanya itu harus.
Segera untuk dibayarkan karena itu merupakan.
Salah satu yang dijual oleh Kementerian.
Kemendikbudristek kepada kita.
Untuk mau untuk mengikuti MBKM tersebut.
Kemudian terkait soal
Saya lain mungkin ya BKM.
Ini sudah berjalan dengan.
Bagus, tapi memiliki banyak evaluasi.
Seperti itu ya. Yang artinya.
Perlu adanya satu administrasi.
Yang mungkin harus dirikan.
Elemen ataupun perusahaan-perusahaan.
Ataupun tempat-tempat yang itu sangat yang.
Dan juga informasi-informasi yang.
Ke tataran mahasiswa seperti itu.
Seperti yang kita ketahui bahwasanya terkadang.
Terkadang nih ya teman-teman, terkadang.
Tidak sampai langsung.
Ya artinya perlu juga.
Bagi elemen yang lain untuk.
Mengatakan informasi ini.
Ya, juga ada semacam follow up.
Akhirnya ada informasi terbaru ini segera untuk.
Menginformasikan kepada mahasiswanya.
Dewan Perwakilan Mahasiswa.
Untuk sama-sama follow up dari.
Kinerja MBKM ini ataupun.
Terkait informasi informasi terbaru.
Terkait Kampus Merdeka ini.
Agar kami dari mahasiswa bisa.
Ketika kita dari beberapa mahasiswa.
Berminat untuk mengikuti.
Kegiatan-kegiatan yang negatif ini. Oke.
Kesulitan yang dihadapi.
Oleh mahasiswa ketika.
Ada keterlambatan pembayaran 3 sampai dengan
Bulan ini meskipun tadi sudah.
Dijelaskan oleh Prof Nizam dari.
Kemendikbudristek bahwa.
Perlahan-lahan jumlahnya sudah terus dibayar.
Dan akan segera diselesaikan.
Kalaupun ada yang belum, ini juga karena masalah administrasi.
Mungkin dari sisi mahasiswanya.
Tapi bicara soal kesulitan yang tadi sejak awal.
Anda sampaikan, apa kesulitannya sebenarnya?
Oke, kesulitan ya.
Mas ya. Terkadang kan.
Saya sudah membicarakan di awal tadi.
Mahasiswa-mahasiswa ini ada yang sampai.
Keluar kota seperti itu.
Misalkan saya contohnya dari Banyuwangi.
Ke Malang, ke Brawijaya untuk kuliah.
Kemudian saya mengikuti dari program MBKM.
Dan itu bertempat di Jakarta misalkan.
Ya, artinya pengeluaran saya juga itu.
Bertambah bagi sebagian mahasiswa.
Seperti itu kan, yang membutuhkan.
Dan seperti ini.
Untuk memenuhi kebutuhan makan.
Kemudian penginapan ataupun.
Kebutuhan-kebutuhan yang lain di kota orang.
Seperti itu kan membutuhkan satu finansial.
Dan ketika ada.
Keterlambatan seperti saat ini.
Dan itu sudah dijanjikan dari awal.
Bahwasanya akan ada pembayaran.
Maka mahasiswa ini kan akan berpikir.
Misalkan pada saat.
Sampai di Jakarta misalkan.
Untuk program MBKM.
Oh, ternyata aku sudah.
Mendapatkan satu perjanjian bahwasanya setiap bulan.
Akan ada pembayaran. Oke, berarti aku akan
Kalkulasi dari kebutuhan-kebutuhanku.
Misalkan dari orang tua.
Kemudian dari misalkan saudara.
Kemudian dari MBKM dikalkulasi.
Oh, ternyata cukup. Nah, ketika itu
Tidak turun di satu bulan itu.
Akan kocar kacir untuk.
Merancang atau memanage dari.
Dikhawatirkan dia tidak bisa.
Survive untuk memenuhi.
Kebutuhan yang ada.
Dalam dirinya. Oke.
Menarik. Jadi Pak Dharma.
Kalau dari kacamata Anda, dari
Perspektif Anda, bagaimana seharusnya
Program magang ini akan dilanjutkan ini.
Apakah perlu dikaji ulang atau
Dilihat kembali atau dihentikan.
Saja atau apa menurut Anda, Pak?
Magang ini bukan hal baru ya.
Sebetulnya saya kebetulan.
Punya staff dari.
UI ya, yang lulus.
Sudah tahun.
Lalu. Waktu kuliah.
Dia juga magang di
Kemenlu gitu ya.
Sampai 3 bulan. Jadi
Sebetulnya program magang itu.
Sebetulnya program yang sangat.
Wajar, umum, dan sudah lama.
Terlaksana. Di hampir.
Bedanya dengan sekarang adalah.
Saat ini menjadi.
Unggulan dari Mas Menteri.
Unggulan, maka di backup.
Sebelumnya itu umumnya.
Membantu mahasiswa belajar.
Nah, kalau ini camatnya.
Kan didorong oleh kementerian.
Nah, karena didorong oleh kementerian.
Dan ini menjadi
Semacam program unggulan.
Katakanlah itu program strategis.
Maka kemudian di backup.
Dengan anggaran. Nah, tentu.
Kalau memang itu menjadi program unggulan.
Dan program strategis.
Dan memang sudah dianggarkan.
Ya tentu jangan sampai.
Membuat mahasiswa itu.
Menjadi korbannya. Jadi itu.
Dua hal yang saya.
Tekankan yang agak berbeda ya.
Magangnya itu sudah.
Ada sejak dulu.
Tapi karena ini program unggulan.
Ya mestinya harus.
Dilaksanakan dengan baik. Jadi kalau memang
Yang dijual katakanlah.
Itu kepada mahasiswa bahwa.
Program ini dibiayai oleh.
Pemerintah. Ada uang sakunya.
Ada uangnya, ya tentu.
Apa yang disajikan kepada
Harus dipenuhi tepat waktu.
Karena memang tidak semua.
Mahasiswa itu mampu.
Dan mungkin juga.
Mahasiswa itu menentukan.
Di sini karena ada.
Andai kan tidak ada iming-iming.
Mungkin akan memilih tempat.
Sekitar tempat tinggalnya.
Atau sekitar kampusnya gitu loh.
Sehingga kenapa ini harus di.
Di dalam proses.
Penyaluran anggaran supaya.
Tidak ada yang menjadi korbannya.
Magangnya sendiri menurut saya tetap harus.
Dievaluasi secara mendasar.
Buat saya cukup.
Mengganggu sekali dengan istilah.
Karena kalau begitu.
Untuk berpikir yang legal formal.
Gitu loh. Padahal yang diperlukan.
Dibutuhkan di dalam kehidupan adalah.
Sebetulnya kemampuan realnya gitu.
Tapi kemampuan realnya.
Banyaknya sertifikat yang dimiliki.
Cukup magang aja.
Katakanlah menurut saya cukup.
Magang, program magang untuk mahasiswa.
Samalah misalnya program.
Sebetulnya pertukaran mahasiswa.
Sudah ada sejak.
Nomor 12 tahun 2000.
Tentang pendidikan tinggi.
Itu memang sudah mengatur tentang.
Tetapi saat itu ya pertukaran mahasiswa.
Domain dari masing-masing kampus.
Nah, sekarang tampaknya kan juga diatur.
Nah, jadi menurut saya.
Sesuatu yang memang diatur.
Oleh pemerintah pusat.
Ya harus.
jadi kita harus
Dengan.
pendanaan yang cukup.
Supaya program itu tidak hanya
Sekedar.
Jalan gitu.
Oh, ada sekian mahasiswa yang magang.
Tapi bagaimana kondisinya saat makan.
Itu yang tidak dipikirkan.
Kira demikian.
Pak Dharma, tapi kalau tadi kita mencermati
Apa yang disampaikan oleh Prof Nizam.
Dan juga beberapa penjelasan dari Kemendikbudristek.
Ada alasan soal ini kan program baru.
Dengan skala yang besar sebagai prototipe.
Menjadi wajarkah itu menjadi alasan?
Ada banyak catatan terhadap
Program magang ini atau ini.
Sebetulnya adalah wujud dari.
Belum siapnya Kemendikbudristek.
Program seperti ini?
Yang dimaksud baru.
Ya, secara nasional dan dianggarkan.
Magangnya sendiri seperti berkali-kali.
Saya sebutkan tadi.
Itu sudah ada sejak dulu, gitu ya. Tuh.
Anggaran itu baru sekarang.
Digitalisasi sekarang ini.
Menurut saya juga nggak ada.
Apalagi kalau soal.
Rekening ini kan persoalan.
Kawan-kawan yang belum terima.
Nggak sampai berjam-jam.
Menit saja udah selesai gitu loh.
Penjelasan Prof. Nisam tadi juga agak.
Buat kita itu.
Jadi agak geli gitu.
Karena kan ya kalau soal rekening itu.
Hal yang sangat mudah.
Di era.
Oke, saya terakhir ke Ali.
Jadi Ali, Anda Ali sendiri cukup puas.
Dengan penjelasan dari Kemendikbudristek.
Berkaitan dengan keterlambatan pembayaran ini.
Atau masih ada yang.
Tanda tanya atau mengganjal?
Untuk alasan yang sudah diberikan oleh Prof. Nizam.
maupun dengan pejabat kementerian kultury stake yang lain
Ya, tidak masuk akal. Benar.
Yang pertama kata Pak Darman.
Artinya.
Sekarang udah digital, udah.
Seharusnya itu gampang.
Dan pun itu kalau misalkan 1.000 mahasiswa pun.
Akan dikirimkan semua rekening.
Itu nggak akan sampai 5 jam untuk dikirimnya.
Kemudian yang kedua.
Pastikan untuk membentuk dari program ini.
Membutuhkan rapat-rapat yang sangat banyak.
Dan membutuhkan waktu yang sangat banyak.
Untuk mematangkan program ini.
Nah, apakah pada saat rapat tersebut
Ataupun pada saat pematangan program ini.
Tidak diatur sampai teknis.
Itu tanda tanya yang kedua.
Kemudian yang ketiga artinya.
Ketika sudah harus.
Ini gampang untuk dikirim.
Kemudian yang kedua ini melalui mekanisme.
Pematangannya sudah sangat panjang.
Kemudian yang ketiga, apakah di sini ada permainan?
Sehingga ada semacam
Hambatan untuk mengirim.
Dari dana-dana yang seharusnya.
Milik mahasiswa itu.
Begitu. Mungkin ada tiga pertanyaan yang masih.
Ada dalam diri kami sebagai mahasiswa.
Artinya kita membutuhkan.
Dan pun adanya masalah apa pun itu.
Diungkapkan secara sebenar-benarnya.
Dalam menerima dari statement-statement.
Yang diberikan oleh Kemendikbudristek.
Oke, mari kita akan lihat respon dari
Kemendikbudristek setelah ini karena tadi
Prof Nizam katakan juga sedang melakukan.
Rapat evaluasi. Kita akan tunggu seperti apa.
Hasil evaluasinya, apakah akan ada
Perbaikan dan juga penyelesaian pembayaran.
Secara cepat seperti yang mungkin diminta.
Oleh banyak mahasiswa di luar.
Terima kasih banyak Pak Darmaning Tias.